Menjelang putaran kedua Pilkada DKI Jakarta, tim pemenangan dari pasangan calon yang diprediksi akan melaju ke putaran selanjutnya.
Mulai berburu dukungan dari partai politik dan pemilih Agus Silvi.
Peta politik pun masih akan bergerak dinamis hingga putaran kedua pada 19 April nanti.
Namun, menurut sebagian pengamat politik, faktor partai politik terbukti tidak berpengaruh dalam kemenangan calon di Pilkada DKI Jakarta.
Diperkirakan putaran kedua Pilkada DKI Jakarta yang digelar 19 April nanti akan mengubah peta perpolitikan dari partai pendukung.
Kedua pasangan calon yang kembali bertarung akan berebut suara pemilih pasangan yang tersisih, Agus Silvi, serta pengaruh partai-partai pendukung.
Perwakilan fraksi Partai Amanat Nasional dan Partai Persatuan Pembangunan DPRD DKI Jakarta.
Dalam sebuah acara terlihat memberikan dukungan pada pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Anies Sandi.
Selain karena aspirasi wilayah.
Mereka mengaku hadir atas instruksi dari ketua DPW masing-masing.
Wakil Ketua Tim Pemenangan Anies Sandi merasa yakin partai pengusung pasangan Agus Silvi akan mengalihkan dukungannya kepada pasangan Anies dan Sandi.
Dewan Pimpinan Wilayah DKI Jakarta PAN, P3, PKB sudah mendukung Anies Sandi dan Pak Nahrawi Demokrat, insya Allah juga secara organisatoris segera mendukung kita.
Sudah, sudah oke.
Kendati klaim dukungan kepada pasangan Anies Sandi sudah bermunculan.
Tim pasangan Ahok Jarot juga terus melakukan lobby-lobby politik untuk menarik dukungan partai tersisa.
Dan kami juga sudah mulai melakukan komunikasi dengan partai-partai pendukung Mas Agus ya.
Kami yakin misalkan ya, insya Allah PKB, partai yang berbasis massa NU.
Itu jauh lebih memiliki kedekatan ideologis dengan Pak Ahok ketimbang misalkan.
Dengan partai-partai pendukung Pak Anies misalkan, dengan PKS misalkan ya.
Kendati perebutan dukungan partai tengah dilakukan masing-masing kandidat.
Namun bagi peneliti politik LIPI, Siti Zuhro, dukungan besar partai politik dalam kontestasi Pilkada DKI belum menjadi penentu kemenangan calon.
Saya kita tidak perlu terpaku pada parpol-parpol siapa saja, khususnya dari koalisi dengan Demokrat kemarin.
Tidak ada korelasi yang positif atau jaminan.
Yang konkret antara besarnya dukungan partai kepada calon dengan kemenangan calon itu.
Pertarungan Pilkada DKI Jakarta masih akan berlanjut di putaran kedua.
Menarik untuk disimak bagaimana tarik-menarik, dukung-mendukung antara dua pasangan calon yang lulus untuk berebut suara milik pasangan yang tersisih.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Jelang putaran kedua Pilkada DKI Jakarta, pergerakan kekuatan politik.
Semakin terasa, berburu dukungan terus dilakukan oleh dua pasangan calon yang tersisa.
Partai Amanat Nasional memastikan akan mendeklarasikan dukungan secara resmi pekan depan.
Sementara Partai Persatuan Pembangunan baru akan menentukan dukungan pekan depan juga.
Dan Partai Kebangkitan Bangsa menegaskan hingga kini belum menentukan dukungan secara resmi.
Untuk membahasnya malam hari ini di studio sudah hadir Aryo Joy Hadikusumo yang merupakan Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Selamat malam, Mas Aryo.
Terima kasih diundang.
Kemudian ada Bu Lena Mariani Mukti yang merupakan Ketua DPP P3 kepemimpinan Roma Hurmuzi.
Selamat malam. Jadi mesti ada kepemimpinan Romahurmuziy ya. Kalau satu.
Kalau versinya Mulana P3 cuma satu begitu ya.
Versi pemerintah juga cuma satu.
Dan kemudian ada Ari Nur Cahyo yang merupakan Direktur Eksekutif Para Sindiket.
Selamat malam, Mas Indra.
Dan kemudian melalui sambungan telepon ada Bambang Susanto.
Yang merupakan Ketua Des Pilkada DPP PKB.
Mas.
selamat malam mas
Mas. Malam Mas Indra.
Kita juga masih menantikan Eriko Sutarduga yang merupakan wakil sekjen dari PDI Perjuangan.
Kita tahu merupakan salah satu partai yang mendukung pasangan Ahok Jarot.
Baik, kita mulai saja malam hari ini.
Mas Aryo, ini kelihatannya pasangan Anies Sandi sudah banyak memanen dukungan dari partai-partai pendukung pasangan Agus Silvi sebelumnya ya.
Yang apakah ini kemudian masih ditentukan DPP?
Ataukah di tingkatan DPW, DPD itu sudah cukup sebenarnya?
Kami dari pasangan Anies Sandi, kita membuka komunikasi dengan semuanya.
Dengan semua elemen masyarakat, semua stakeholder, pemegang pemangku kebijakan dan penentu.
Kita sangat menyambut baik.
Dan tentu saja kita masih terbuka.
Kita menghormati proses dari partai lain seperti P3, PKB, PAN.
Bahkan Demokrat kita hormati itu.
Itu bukan wewenang kami.
Tetapi kalau boleh saya komentar.
Mengenai kondisi di lapangan bahwa sudah ada banyak yang mengalir dukungan kepada kami itu terasa sekali.
Contohnya banyak RT RW yang selama ini fokus ke mendukung pasangan nomor satu.
Banyak yang sudah membuka komunikasi dengan kami.
Dan ini tidak sangat terlihat di saat exit poll kami.
Di mana exit poll kami minimum antara 55 sampai 70% lebih pendukung.
Nomor satu, yang mencoblos nomor satu.
Mereka menyatakan apabila tidak lolos ke putaran kedua mereka akan mendukung pasangan nomor.
Ini exit poll yang dibuat internal Anies.
Jadi saya itu hanya internal kami.
Jadi tentu saja kami tidak gegabah.
Kami menghormati keputusan setiap partai.
Saya rasa untuk P3 harus tanya kepada ibu.
Kita menghormati itu.
Bahkan dengan semuanya.
Dengan PDIP, Nasdem, Hanura.
Karena siapa pun yang menang.
Pemimpin seluruh DKI.
Tapi kan kalau masih bicara soal kontestasi bolehlah sedikit ini ya.
Namanya juga kontestasi.
Tapi apa namanya, tidak hanya menggantungkan pada partai saja ya.
Begitu banyaknya partai pendukung Agus Silvi yang akan bergabung bukan.
Kalau saya lihat tadi datang ke studio udah sumringah ini Mas Aryo ini.
Karena udah banyak partai yang begitu.
Tentu saja partai penting.
Kenapa partai penting?
Karena mereka punya baris.
Relawan sendiri.
Mereka punya dukungan dari masing.
Mereka adalah wakil.
Anggota-anggota dewan dari masing-masing partai adalah wakil rakyat mereka masing-masing.
Tetapi berdasarkan pengalaman saya
Waktu saya bersama dengan PDIP dan Bang Eriko Sotarduga yang nanti akan datang.
Pengalaman kami, kami berdua dikeroyok oleh banyak partai tidak berpengaruh itu.
Yang penting adalah siapa yang amanah di hadapan warga DKI.
P3 bagaimana Bu?
Terima kasih Mas Indra.
Sudah fix nih ke Anies Sandi?
P3 sendiri sebagaimana selalu kami sampaikan di berbagai kesempatan.
Tentu kami tidak menafikan hasil dari quick count.
Tetapi tentu saja kami akan menunggu real count yang akan diumumkan oleh KPU secara resmi.
Dan insya Allah minggu depan, sebagaimana tadi sudah diberi pengantar oleh Mas Indra.
Kita akan melakukan pertemuan untuk membahas ke mana dukungan suara.
Pertemuan di antara internal P3 ini ya?
Atau dengan partai partai pendukung Agus Silvi.
Saja.
Tentu saja kita akan membangun atau sudah membangun komunikasi juga dengan partai partai pendukung Agus Silvi.
Dan etikanya kan kita tidak boleh meninggalkan ya.
Tidak boleh meninggalkan terutama dari Mas Agus dan Pak Silvi sendiri.
Tentu akan kita tanya, kita ajak bicara, kita komunikasikan.
Tapi tetap punya otonom untuk menentukan masing-masing pilihannya.
Atau memang dari awal kesepakatannya ketika misalnya kalah begitu, pasti kan sudah ada pikiran itu kan.
Karena kan pilkada DKI pasti.
Terus terang Mas Indra, kita nggak berpikir kalah ya.
Kita berpikirnya menang. Biasa, ya.
Kita berpikirnya menang.
Tapi nggak nyiapin strategi dalam kondisi yang sekarang misalnya?
Tidak, mengalir saja dan kita mengikuti aturan main saja.
Nggak ada pikiran begini, Bu?
Tidak ada berpikiran begini misalnya.
Nanti kalau putaran kedua ketika tidak lolos di putaran kedua.
Kita tetap bersama sama nih.
Dengan empat partai ini bersama sama.
Ke pasangan siapa gitu, tidak ada pikiran itu?
Atau strategi itu?
Ya, ini kan yang namanya pilkada-pilkada, Mas Indra.
Ini kan bukan di DKI saja ya.
Di 100 daerah yang lain P3 juga kan membangun koalisi dengan PDIP.
Dengan partai yang lain yang selama.
Yang di DKI kita tidak bersama-sama.
Ini sesuatu hal yang biasa-biasa saja ya.
Untuk yang konteks dki ini ada semangat perjanjian itu nggak?
Untuk konteks
DKI sama seperti di daerah daerah lain ya.
Sehingga karena pasangannya ada tiga.
Kemungkinan besar putaran.
Kemungkinan besar dua putaran.
Dan tentu saja kita sudah menghitung hitung ya.
Kalau Anies yang masuk.
Atau tidak lolos lah ya Agus Silvi.
Terus terang memang kita tidak berpikir bahwa Agus Silvi tidak lolos ya.
Itu beneran, Bu?
Tidak berpikir sama sekali ya?
Tidak berpikir sama sekali.
Karena kan kita bekerja keras.
Mas Agus terutama dengan Pak Silvi sendiri kan juga luar biasa kerja kerasnya.
Dan kemudian survei-survei juga kan.
Waktu itu kan juga angka surveinya juga sangat fantastik ya.
Fantastis dan kita terus terang agak terkejut juga.
Jadi sehingga tidak terpikir sama sekali ya.
Walaupun sebenarnya dalam kontestasi politik itu kan wajar.
Kalau lolos tidak lolos, menang tidak menang.
Ya kita menghitung.
Kita menghitung tentu saja ya, Mas Indra.
Misalnya kalau Anies yang lolos atau Agus Silvi yang kedua, bagaimana strategi yang akan kita bangun.
Kemudian kalau Anies yang masuk, bagaimana strategi yang kita bangun.
Tapi yang terpenting adalah kita menunggu nanti pengumuman resmi dari KPUD.
Dan membangun terus komunikasi dengan partai partai pendukung koalisi ya.
Koalisi kerakyatan yang minus PDIP ini.
Oh, kalau kekeluargaan tadi ya.
Tetap kita.
Itu sempat
Masih terpikir.
Koalisi keluarga ini harus dibangun lagi nih.
Oh ya enggak.
Karena situasinya kan sudah berbeda.
Dinamika yang terjadi juga sudah berbeda, Mas Indra.
Tapi yang pasti.
Tanda tandanya ke mana Bu?
Tanda tandanya suara di bawah bagaimana?
Tanda-tanda suara di bawah ya Mas Indra kan sudah mengikuti ya.
Pemirsa juga mengikuti.
Sebagai ini di DPP setuju?
Kita tidak akan mengabaikan.
itu kan dpd kan yang sudah
Kita tidak akan mengabaikan suara akar rumput ya.
Hal-hal yang mungkin harus kita bahas secara teliti.
Pilkada DKI ini kan bukan selesai di sini.
Tapi juga nanti pemilu di 2019 misalnya kan.
Hal-hal yang harus dibahas teliti itu bukan termasuk dipanggil pemilik koalisi nasional?
Oh bisa saya. Ini penting nih.
Dan di dalam politik itu kan kemungkinan seperti itu bisa terbangun ya.
Saya ke Pak Bambang Susanto ya.
Yang merupakan Ketua Des Pilkada DPP PKB.
Pak Bambang, sejauh ini yang belum terdengar suaranya paling tidak di luar sana.
Di tingkat bawahnya sendiri juga.
Belum ada tanda tanda deklarasi ke mana ke mana begitu, Pak.
PKB sebenarnya ke mana Pak?
Kalau PKB kan.
masih nunggu juga nih ya
Itu masih menyerap aspirasi.
Menyerapnya lama, Pak.
Tetapi kan kemarin.
Beberapa arus bawah sudah mulai memunculkan kan.
Nama dukungan gitu kan.
Itu pun hanya akan dijadikan bahan pertimbangan.
Dari apa yang nanti akan diputuskan oleh DPP.
Dalam konteks ini.
Dalam waktu yang sekarang ini.
DPP memang sedang memberikan keleluasaan penuh pada DPW.
Untuk membangun komunikasi.
Ke seluruh jaringan kita.
Kemudian pengurus NU.
Pengurus PKB.
Untuk mengkaji lebih dalam, lebih jauh.
Kira-kira aspirasi ini mau diarahkan ke mana.
Tetapi DPP juga punya kewenangan.
Dalam konteks ini nanti ada yang memutuskan.
Dan juga melakukan komunikasi di tingkat elitnya.
Kemarin PDIP lewat Pak Sekjen Pak Hasto.
Sudah juga ketemu dengan ketum kita.
Barangkali itu suatu hal yang wajar juga dalam.
Untuk membangun komunikasi saling menjajaki.
Ini membangun komunikasi atau diingatkan suruh kembali ke koalisi nasional nih?
Kalau soal itu nanti kan persepsi kita aja.
Intinya tidak ada kesan memaksa ataupun menekan.
Dari teman teman koalisi yang di pemerintahan itu.
Untuk agar kita bersama-sama.
Betul-betul kita diberikan keleluasaan.
Dari teman-teman PDI juga sangat memahami.
Dengan kondisi kita ini.
Dengan situasi yang begini ini.
Jadi nanti titik beratnya yang lebih kepada mana?
Pertimbangan atau kriteria yang akan diambil?
Lebih kepada aspirasi dari bawah.
Terkait dengan aspek kultural misalnya.
Ideologi kultural dan lain sebagainya.
Ataukah terkait dengan kepentingan strategi politik?
Tidak hanya di DKI tapi secara nasional juga misalnya.
Kalau misalnya kemudian tidak lagi balik untuk ini.
Di koalisi nasionalnya mau disingkirin nih.
Itu menjadi pikiran nggak kira-kira Pak?
Ya kalau yang tadi apa namanya didugakan itu saya kira tidak ya.
Tidak sampai ke sana lah arahnya.
Tapi bahwa tentang kemungkinan pertimbangan strategi partai.
Juga menjadi pertimbangan.
Jadi artinya kalau sekarang posisinya itu masih.
50-50, jadi kita bisa.
Bisa ke Anies.
Bisa ke Ahok.
Masih dua kemungkinan masih bisa.
Saya katakan begitu.
Pertimbangan sangat rasional semua itu.
Sama-sama penting ya.
P3 begitu juga nggak?
Mungkin perlu saya ingatkan bahwa kan sebelum mendeklarasikan dukungan kepada Mas Agus.
Agus Silvi ya.
Kan PKB sempat mendeklarasikan dukungan kepada Sandi.
Jadi menurut saya siapa pun keputusan nanti saya udah tahu.
pernah ada itu ya
Sejarah itu pernah ada ya?
Ada fotonya, ada videonya. Iya.
Jadi dari saya kami menghormati keputusan PKB, tapi hatinya udah kami udah tahu kok hatinya ke mana.
Benar artinya begitu.
Partai tadi bagaimana itu?
Kalau dulu sempat mendeklarasikan untuk Sandiaga Uno.
Ya, itu menjadi pertimbangan juga tidak, Pak?
Memang waktu itu kita sebelum ada keputusan resmi DPP.
Dpw pernah juga.
Melakukan deklarasi dukungan kepada Pak Sandi.
Tapi waktu itu Pak Sandi kita dukung untuk sebagai gubernur.
Waktu itu belum ada pasangan kan.
Tapi karena konstelasi dan dinamika yang berkembang sehingga kita harus melakukan kajian-kajian lagi.
Dan akhirnya kemarin itu posisi kita bersama P3 dan Demokrat mengusung Mas Agus.
Jadi itu kalau itu menjadi sejarah yang juga akan kita coba kita bangun kembali.
Ya mungkin sah sah saja untuk kita kembangkan kembali.
Termasuk yang itu sejarah koalisi kekeluargaan itu minus PDIP tapi ya sekarang ya.
Itu jadi pertimbangan juga.
Kalau tarikannya ke situ saya kira juga tidak.
Masa lalu ya.
Ya, tadi Mbak Lena sudah menyampaikan itu saya kira.
Baik, Mas Ari.
Saya sebenarnya ingin tanya dari awal seberapa signifikan.
Sepertinya kan apa namanya panen-panen dukungan.
Dalam tanda kutip ya, yang sehat gitu.
Suara dari pendukung Agus Silvi ini supaya datang ke masing-masing calon yang akan bertarung di putaran kedua.
Karena kalau Bu Lena tadi kan nunggu hasil yang dari KPU resmi kan.
Tapi kalau dari quick count dulu nih kita bicara.
Tapi saya ingin lompat sebenarnya tanya.
Jangan-jangan momentum seperti ini.
Momentum ketika ya saya mau dukung sana, saya mau dukung sini, tergantung ini.
Menjadi bargain politik untuk kepentingan yang lain kira kira?
Mungkin nggak Mas Ari?
Ya itu kalau politik kan bicara kemungkinan.
Sebagai sebuah kuburan sangat mungkin.
Karena tadi jelas dari Bu Lena, jelas tadi partai inginnya menang.
Mendukung calon yang menang.
Jadi pertimbangannya pragmatis dalam tanda petik ya, ingin mendukung calon yang menang.
Jadi hitung-hitung kalkulator politiknya kira-kira calon nomor 2 apa nomor 2 3.
Nomor tiga yang menang itu yang masih.
Jadi kondisinya adalah sebenarnya partai satu sisi memang cari aman.
Mendukung partai calon yang potensial paling ingin bisa menang.
Itu yang pertama.
Karena ini adalah perhelatan politik pilkada DKI ini panggung nasional walaupun pilkada, bahwa sangat.
Pertimbangannya sangat prudent sekali buat partai-partai.
Karena tadi harus menang karena panggung nasionalnya dan barometer untuk 2019 sebenarnya.
Kita jelas kontestasinya sebenarnya ini mengulang.
Seperti mirip drama politik di 2004.
Itu politik menjadi sangat prudent buat partai-partai.
Dan mengingat partai-partai apalagi P3 tadi jelas.
Itu P3 lagi terbelah.
Itu kan jelas itu ada di.
Kita harus akui bahwa ada dua versi.
Nah, itu kan juga bagian dari bagian politik yang bisa dimainkan.
Jelas kubu seberang sudah ada di nomor 2.
Yang kubu satu lagi P3 mau ke mana?
Walaupun di tingkat yang DPD DKI sudah mendukung calon nomor.
Tinggal DPP-nya mau ke mana.
Ini kan kita mau melihat.
Kalau cuma mau asal.
Belum ya.
DPW belum, tapi DPC DPC.
Sudah mendukung ke calon nomor.
Nah, belum DPW dan DPP.
Nah, ini kan bagian bergennya.
Apakah kalau cuma motifnya asal mau menang.
Dan kemudian asal beda karena itu kubu lain saya harus beda.
Itu kemudian menjadi PR untuk P3 sebenarnya.
Apakah pilkada menjadi momen untuk rujuk?
Atau sebenarnya untuk rujuk.
Mungkin di putaran pertama dikasih kesempatan.
Balik itu kalau Silakan untuk.
Untuk rujuk dalam arti.
surat sanya marta berubah nih itu
Itu.
Rujuk 2P3.
Antara kubu Romi dan kubu Jan Faris.
Rujuk di pilkada dki.
Itu sebuah opportunity politik.
Atau memang nanti kita anukan garis demarkasi diperjelas.
Antara dua kubu ini.
Karena bicara politik ke depan seperti apa.
Kalau untuk P3 jelas jadi terbelah.
Tapi terbelahnya lebih pada.
tapi bahasanya mas bambang itu lima puluh lima puluh
Itu tergantung apa kira-kira?
Itu ngelihat sebenarnya secara apa namanya partai.
Memang masih menimbang sama seperti partai yang lain.
Kira-kira yang paling mungkin menang nomor 2 atau nomor 3 ya.
Pragmatis sekali pertimbangannya.
Tapi kemudian juga berhadapan pada satu sisi hasil.
Hasil quick count dan menunggu hasil ini.
Itu yang kedua apa elektoral.
Yang ketiga sebenarnya pertimbangannya.
Ada simbol simbol dari NU yang sudah disampaikan ke publik.
Misalnya kemarin Pak Said Agil bertemu dengan Pak Ahok misalnya.
Di satu acara.
Itu kan sebagai simbol politik.
Itu kan juga untuk partai juga.
Apa pun PKB bagian dari nu.
Seperti itu sebagai sebuah referensi.
Yang kemudian menjadi pertimbangan.
Untuk PKB untuk menimbang.
Nah, ini arahnya ke mana?
Ini yang mau kita lihat sebenarnya.
Kalau kecenderungannya melihat sinyal politik.
Sebenarnya dari kemarin NU sudah hawa politiknya.
Sinyalnya sudah ke nomor dua.
Sebenarnya PKB akan ke nomor dua.
Tapi P3 nampaknya akan ke nomor tiga.
Kira-kira begitulah sinyal politiknya.
Karena perseteruan dua kubu di P3 ini sangat keras.
Sehingga sana sudah ada kubu lawan saya.
Saya akan beda. Posisi.
Politik asal beda ini yang dimainkan.
Tapi masih cair, masih pertimbangan.
Kita belum tahu PAN gelagatnya.
Masih lebih tidak jelas.
Demokrat juga saya pikir.
Nah, Demokrat kemungkinan.
Mendistribusikan suaranya akan ke mana?
Atau justru diam?
Psikologi politik paling berat mau ikut nomor.
3 atau nomor 2 karena ada beban.
Kesejarahan politik yang berat untuk.
Mau ke nomor 2 atau nomor 3 karena ada.
Beban politik dengan PDIP dan beban politik dengan.
Gerindra. Hal-hal itu yang sebenarnya.
Bicara kesejahteraan politik menjadi beban.
Nah, itu yang paling berat sebenarnya.
Demokrat. Kita akan dengarkan pendapat.
Dari PDI Perjuangan yang sudah datang.
Tapi akan bergabung setelah jeda ya.
Kami akan segera kembali saat lagi kita dengarkan.
Bagaimana suara dari
Kita sekarang akan sapa Bang Eriko Sotarduga.
Yang merupakan wasekjen dari
DPP PDI Perjuangan. Selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir. Dari tadi kita sudah ngomongin.
Ngerasain PDIP ini.
Bukan ngerasain pasangan Ahok Jarot ya.
Nggak terus-terusan ini Mas, kita selalu selalu di tengah. Kita kangen
Kalau dilihat setiap hari kita melihat.
Deklarasi dukungan untuk pasangan Anies Sandi, deklarasi.
PDIP khawatir nggak soal ini untuk pasangan Ahok Jarot?
Nah, ini menarik ya, Mas. Sebenarnya.
Kalau dalam kontestasi seperti ini.
Kan ini kita cerita partai ini ya.
Partai itu kan dibutuhkan.
Pada awalnya itu untuk melakukan.
Pendukungan. Karena maju kan.
Hanya dua caranya, lewat jalur.
Perseorangan dan jalur partai.
Nah, minimum syarat itu.
Sudah kita sama-sama ketahui.
Nah, itu yang paling pertama dibutuhkan.
Partai. Kedua yang dibutuhkan.
Partai itu adalah penetrasi kepada.
Masyarakat, artinya pendekatan.
Kepada masyarakat dan itu biasanya partai.
Yang memang mempunyai.
Grassroots ya, yang sampai di tingkat.
RW dan itu tidak semua.
Partai ada seperti itu.
Nah itu. Nah, hal yang menarik.
Juga bahwa setelah.
Itu yang dilihat oleh masyarakat.
Itu adalah figurnya.
DKI yang sangat rasional. Mereka akan lihat, mereka akan.
Lihat track recordnya mereka.
Akan lihat selama perjalanan ini seperti apa.
Dan apa yang akan dilakukan ke depan.
Nah, itu sebenarnya yang.
Jadi maksudnya di putaran kedua ini untuk.
Banyak-banyakan partai yang gabung nggak terlalu penting.
Saya tidak mau katakan bahwa.
Tanpa juga dukungan partai itu.
Juga tidak penting, tidak juga.
Tetapi bahwa bukan itu yang menjadi.
Sesuatu hal yang paling utama.
Tidak seperti itu. Karena begini.
Calon itu kan bukan dilihat misalnya.
Kalau pileg, katakan RI.
Dari PDI Perjuangan itu jelas.
Tetapi kalau ini kan apakah partainya?
Yang ditonjolkan tidak, figurnya.
Pasangan calonnya yang ditonjolkan.
Apa yang sudah dilakukan dan apa yang akan dilakukan.
Nah, ini yang menarik sebenarnya.
Nah, kalau kita tadi melihat sebenarnya seperti Ibu.
Dari sekjennya beliau tadi juga.
Sudah menyatakan, ini saya belum tahu ya.
Karena keputusan partai itu.
Pada dasarnya harus diputuskan oleh ketua umum.
Dan sekjen menyampaikan secara resmi.
Dan secara tertulis.
Tapi kalau tadi penyampaian dari Sekjen.
Nah, ini kan juga menarik juga.
Perkembangan yang menarik. Kalau.
Ini tadi sudah di.
Makanya saya sebutkan tadi. Ada dua.
Karena kami masih komunikasi sebelum datang.
Saya sebutkan tadi begitu.
Karena ini kan belum juga nanti ada ketentuannya.
Kan nantilah secara hukum kita serahkan.
Kan begitu. Nah, ini kan yang menarik seperti itu.
Bahwa perkembangan. Kalau kita lihat juga.
Seperti Demokrat, dia akan ada.
Di tengah-tengah, biasanya seperti itu.
Kan begitu kan?
Ini udah prediksi nih ya. Tinggal nanti.
Nah, seperti itu. Jadi kalau kita melihat hal-hal yang begini.
Ini sebenarnya hal-hal yang wajar.
Apa namanya kemarin.
Dari P3 mungkin pendukungan dari bawah ada.
Yang berbeda, tapi kan yang menentukan kan di tingkat.
Tapi walaupun pilkada itu kan.
Itu antara bawah dengan atas kan harus nyambung.
Tapi menentukan.
Kan seperti itu ya.
Pusat menentukan, tapi aspirasi di bawah tentu tidak diabaikan.
Begitu apalagi seperti P3 yang ada juga.
Versi lainnya ini kan bisa bisa.
versi lainnya kecil
Lagi. Persila itu kecil. Jadi Jadi ini hal yang menarik.
Ya, kita juga berkeinginan bersama-sama.
Apalagi partai yang mendukung pemerintah.
Nah, ini mengingatkan para pendukung pemerintah ini ya.
Tapi tentunya kita kan tidak bisa memaksakan hal itu.
Itu kan masing masing menjadi otoritas dari partai masing masing.
Dan itu adalah hak dari partai masing-masing.
Dan pada saat ini dengan waktu yang sangat.
Pendek ini.
Ini kan belum juga diputuskan apakah ada kampanye atau tidak.
Ini sebenarnya yang paling penting apa? Konsolidasi kerja.
Itu sebenarnya yang paling penting, Mas.
Karena kita tidak bisa hanya bertatanan di atas.
Bagaimana kita dapat
Dari PDI Perjuangan sendiri.
Katakanlah tadi yang paling penting adalah pendekatan ke masyarakatnya.
Begitu kan. Partai bukan yang utama.
Penting tapi bukan utama.
Di awalnya, di awalnya betul.
Karena pada saat harus mengajukan calon itu.
Tidak semua. Karena kenapa? Tergantung partainya.
Apakah partainya juga mempunyai penetrasi sampai ke tingkat bawah betul.
Katakan, apakah pengurusnya sampai di tingkat RT atau RW?
Itu juga penting. Karena kalau tidak.
Apa alatnya untuk sampai ke sana Ya, tapi tidak bisa dilupakan.
Silakan Bang Eriko.
Kursi yang diperoleh oleh masing-masing partai.
Misalnya 10 untuk P3 ya.
Itu kan pasti punya grassroots pendukung.
Kenyataannya presentasinya.
Apakah begitu? Apakah equal seperti itu?
Kan tidak juga. Nah, ini yang menarik.
Makanya saya sampaikan tadi.
Bahwa rasionalitas dari masyarakat DKI.
Barangkali juga tadi dari pengamat kita.
Ini sangat penting bahwa mereka.
Baik partai yang mengajukan, tetapi setelah itu.
Mereka akan melihat langsung kepada figur.
Dan melihat apa yang sudah dilakukan.
Dan apa yang akan dilakukan.
Nah, waktu yang singkat ini sebenarnya itu intinya.
Itu saya rasa.
Tapi PDI Perjuangan sendiri mendatangi.
Partai-partai yang tergabung koalisi pemerintah.
Itu untuk ikut balik lagi gabung.
Komunikasi itu kan sudah pasti.
Ini sering seperti kemarin.
Sekjen kami ke PKB.
Kemudian juga kalau kami di DPR.
Selalu berkomunikasi karena di DPR itu.
Juga banyak pengurus DPP.
Begitu yang di DPR, begitu juga dengan PAN.
Tetapi kan hal ini belum menjadi sesuatu.
Apakah itu menjadi akhir dari
Kan belum. Ya inilah kita lihat Itu sambil nyolek.
Sambil nyolek ingat koalisi.
Kan takut juga.
P3 tadi dibuat ada dua versi.
Kayaknya ada pesan di situ ya.
Makanya tadi saya sampaikan.
Bahwa bukan itu yang menjadi.
Akhir dari yang paling utama.
Tidak juga. Tapi tetap jangan lupa.
Tapi itu juga menjadi faktor yang perlu.
Kenapa? Kalau bisa ini kan ini bersama-sama.
Itu kan lebih baik. Tetapi bisa saja.
Nanti ada yang keputusan tidak mendukung.
Siapa-siapa ini kan bisa juga.
PDIP tidak akan melakukan tekanan tekanan.
Karena PDIP kan juga pernah punya sejarah ya.
Prediksi atau harapan ini?
Prediksi atau harapan?
karena kan pdip juga punya kalau dari kita kan
Tidak mungkin bisa melakukan hal itu.
Yang bisa melakukan itu kan pemerintah.
Kita kan tidak bisa mengintervensi.
Pemerintah dalam hal ini nanti dikatakan.
Seperti itu. Tetapi yang menjadikan tentu kita kan.
Ada pertimbangan itu kayak seperti itu.
Pertimbangan apa namanya ideologi.
Serapan di bawah, aspirasi di bawah.
Ataukah kemudian ada semacam
Hal politik seperti yang saya tanyakan ke PKB tadi.
Ada pertimbangan strategi politik.
Kalau misalnya tetap berada.
Artinya tidak bergabung.

Kalau untuk posisi P3 menurut saya ya.
Ya, kita sudah belajar dari
Pengalaman cukup panjang ya, bahwa.
Suara grassroots itu tidak akan kita abaikan.
Walaupun memang tadi.
Dan tadi memang kalau memang ada.
Terkait dengan posisi P3.
Yang ada sekarang ini.
Dan menurut saya tidak akan dilakukan oleh.
Pemerintah maupun oleh PDIP karena.
Di berbagai daerah.
Kan kita juga kerjasama.
Bukan di DKI saja.
Konstelasi politiknya di DKI dan daerah lain.
Bisa disamakan. Ya, harus di.
Diingatkan bahwa koalisi kita ini.
Bukan koalisi yang khusus untuk DKI.
Saja. Ya, contoh Mas yang
Paling banyak kami menang dengan koalisi dengan.
Di daerah itu yang kita evaluasi tahun lalu juga.
Itu menurut saya tidak hal-hal yang wajar saja.
Bahkan dengan Gerindra pun kita ada.
Dan itu hal yang tidak perlu.
Tidak mesti diabaikan.
Jadi juga menjadi pertimbangan.
Dan PDIP ini kan juga.
Partai yang cukup panjang sejarahnya.
Sama dengan P3 ya.
Partai tua ya. Partai.
Bukan menyinggung Gerindra.
Wah, bicara umur nih.
Artinya.
Artinya sejarah yang
Yang sudah panjang.
yang panjang ini kan tidak bisa diabaikan
Kalau boleh saya komentari satu hal lagi. Tidak bisa diabaikan.
Tadi saya sangat setuju dengan apa yang disampaikan oleh.
Partai itu di awal penting.
Tetapi ujung-ujungnya karena buktinya.
5 tahun yang lalu saya ingatkan lagi.
5 tahun lalu kita berdua bisa melawan.
Petahana dengan suara yang fantastis.
Ini kenapa harus diingatkan 5 tahun yang lalu dua kali?
Karena siapa pun yang menang.
Siapa pun yang menang di putaran kedua.
Kita harus bersatu. Kita harus menjaga.
Saya sekali lagi mengingatkan bahwa.
Pilihan partai boleh berbeda.
Pilihan paslon boleh berbeda.
Tetapi siapa pun yang menang.
Kita harus bersatu karena ya.
Ekonomi sedang banyak tantangannya.
Dan warga DKI adalah fokus.
Apresiasi yang disampaikan oleh.
Teman rekan dari P3.
Dari PDIP, kita semua yang penting.
Siapa pun yang menjadi pilihan warga.
Yang menang harus kita dukung.
Untuk menjadikan DKI lebih baik.
Jadi sudah siap kalah atau gimana?
Jangan-jangan Gerindra mau berkoalisi sama PDP nih.
2019 itu mungkin kali ya.
Bicara tentang itu. Enggak, di putaran kedua ini.
Bicara tentang itu.
Dengan partai lain Pak Prabowo.
Apabila diundang oleh.
Pak SBY ke Cikeas siap bersedia.
Untuk menjalin komunikasi. Bahkan.
Kalau diundang ke Teuku Umar pun.
Pasti Pak Prabowo siap berkomunikasi. Tapi.
PDIP nggak mungkin ya dukung Anies Sandi.
Jadi ya mungkin setelah pilgub boleh.
Tapi memang menarik ini. Tapi nggak.
Gini, kalau bilang siap kalah, siap menang.
Kita siap apa pun. Yang penting adalah.
Warga DKI, kita nggak boleh.
Bicara menang kalah. Mohon maaf, saya tidak.
Setuju kita menang, bicara menang kalah.
Untuk warga DKI menang atau kalah.
Jadi siap menang, siap kalah. Harus dong.
Oke, baik. Ini beda sama Bu Lena tadi.
Nggak pernah memikirkan kalau kalah.
Namanya berkontestasi, harus optimis. Fokus ke warga.
karena gerindra fokus ke warga

Datang ke pelantikan Pak Jokowi.
Dan saya rasa ini suatu tradisi.
Yang perlu kita teruskan di DKI.
Mas Indah, ada kalimat yang perlu diluruskan.
Tadi bahwa memang kita tidak berpikir.
Akan kalah ya dalam berkontestasi.
Tetapi kalau hasilnya sudah diumumkan.
Ya kita siap menang, siap kalah.
Tapi saat berkontestasi.
Nggak memikirkan itu. Nggak memikirkan itu yang.
Yang kita pikirkan itu adalah bagaimana.
Memenangkan, berjuang untuk menang gitu.
Mas Ari, kan kalau kita
Publik ya secara awam begitu melihat.
Kalau kemudian pasangan satu kemudian.
Banyak mengalihkan ke pasangan.
Anies Sandi, ya paling tidak yang terlihat di beberapa.
Ini ya, walaupun belum keputusan DPP-nya.
Ke pasangan Anies Sandi begitu.
Kemudian berpikir sering kali.
Yang kita lihat di berbagai informasi.
Yang muncul terkesan.
Apakah sesimpel itu nanti hitung hitungannya?
Saya pikir matematika Matematika. Serelevan itu tidak?
Langsung linear seperti itu ya. Seperti itu.
Karena apa pun kan sebenarnya.
Bang Eriko tadi sebenarnya.
Dalam pilkada gitu, dalam pemilihan.
Pemimpin daerah atau yang dipilih.
Adalah sebenarnya figur.
Dan program visi misi itu akan.
Ke sana. Partai sebenarnya.
Betul bahwa memang hanya fungsi administratif.
Sebagai pengusung ketika.
Daftar ke KPU. Nah, itu memang.
Secara real memang itu. Tetapi sebenarnya.
Ada fungsi partai lain yang memang.
Mesin politik partai harusnya.
Bergerak sampai ke bawah untuk.
Menggerakkan masa pemilih. Tapi kan.
Sebenarnya dalam banyak kasus pilkada.
Dan sebenarnya pemilu juga.
Partai itu selalu.
Tidak berbanding lurus dengan pemilihan ketika.
Koalisi pemilih pemimpin.
Kepala daerah atau pemimpin bapak presiden.
Jadi pemilu elektoral partai.
Dan elektoral pemimpin daerah itu.
Tidak berbanding lurus sehingga sebenarnya.
Orientasi pemilih itu berbeda ketika memilih.
Wakil rakyat, partai.
Atau memilih apa namanya Dengan memilih kepala daerah.
Kepala daerah. Presiden Wapres.
Cuman persoalannya adalah sekarang.
Ketika itu kemudian jadi perbedaan.
Dalam banyak kasus memang partai-partai itu.
Hanya cukup terlena.
Ketika memang sudah.
Sudah ngusung, sudah sangat tugas sudah selesai.
Dalam banyak ini sebenarnya.
Fenomena sekarang sebenarnya.
Gerak relawan dan lebih banyak.
Dan itu jadi kecemburuan. Ini kerja relawan.
Pekerja partai.
Dipasing di paslon paslon ini kerja relawan.
Saling klaim. Bagaimana tidak terjadi.
Anda melihat itu ada saling klaim?
Real atau analisis nih?
Analisis dan real itu terjadi.
Ini kerja relawan, oh ini kerja partai, saling mengklaim.
Ini kan tidak bagus untuk sebuah proses pemenangan.
Sebenarnya. Nah, partai politik.
Apa pun sebuah kebutuhan dan sebenarnya.
Organ partai politik sampai ke grassroots.
Itu dibutuhkan, tapi relawan sebagai
Sebuah penyaluran aspirasi juga butuh.
Tapi dalam banyak praktik.
Di pilkada sebenarnya.
Calon itu ketika sudah.
Dicalonkan banyak bergerak sendiri.
Baru saya punya berbicara beberapa.
Partai politik memang yang memang.
Bergerak ke bawah, tapi dominan partai.
Politik sebenarnya selesai pencalonan.
Selesai pengusung KPU.
KPUD selesai. Tidak bergerak.
Mesin partainya. Nah, itu.
Kan sebenarnya persoalan kalau mau sharing.
Mas Aro dan Mas Eriko itu sebenarnya kelihatan.
Sekali bagaimana proses pemenangan itu sebenarnya.
Itu klaim kerja siapa. Jadi.
Mesin partai itu memang harus bergerak.
Itu menjadi signifikan proses.
Sekarang partai partai bergerak ke mana.
Tetapi kalau memang itu mesin partai.
Tidak bergerak, itu hanya simbolisme saja.
Bahwa partai PKB atau.
P3 akan bergerak ke mana, PAN ke mana, tetapi.
Sebenarnya bisa nggak itu digerakkan?
Bahwa mesin partai benar-benar bekerja.
Menggerakkan voters di bawah. Ya, tapi saya ingin.
Memberikan pandangan Mas Indra ya.
Pandangannya kita tahan dulu di segmen selanjutnya kita.
Setelah jeda berikut kami.
Iklan-iklan marah nih.
Baik, sempat terputus tadi apa yang disampaikan oleh.
Bu Lena, silakan Bu Lena. Ya, tadi saya ingin
Merespon apa yang disampaikan oleh Mas Arya tadi.
Dan juga kalau mengikuti tadi pertanyaan-pertanyaan.
Mas Indra dari awal.
Sesungguhnya ya partai itu masih.
Tetap dibutuhkan, masih tetap.
Dibutuhkan, ditunggu bahkan.
Ke mana ini arahannya kan?
Dari tadi kan awalnya bertanya seperti itu.
Jadi tidak selesai cukup.
Di pencalonan karena kami sendiri.
Juga tetap bekerja di bawah.
Kemampuan yang ada di kami.
Apalagi tadi saya sampaikan bahwa.
Kursi yang diperoleh di DKI itu.
Kan pasti ada pendukung masing-masing.
Ada pendukung PDIP, P3.
Begitu. Dan ini menurut saya.
Kombinasi, Mas Arya. Jadi memang.
Ada mesin partai yang berjalan.
Tetapi juga figur yang dalam tanda petik.
Dicalonkan atau dijual.
Jadi dan sekali lagi juga.
Maksudnya masyarakat di bawah ini juga menunggu.
Misalnya saya cenderung ke partai ini.
Tapi partai saya ini mau ke mana itu.
Ditunggu juga begitu? Oh iya, ditunggu juga.
Karena misalnya contoh di P3 sendiri.
Kan di P3 sendiri kan mereka sudah bertanya.
Dan kita sampaikan bahwa.
Kita tunggu yang real count dan komunikasi kita.
Dengan partai-partai pendukung, termasuk dengan.
Agus Silvi dan juga.
Kita akan menyerap aspirasi dari.
Dari tempat lain misalnya kan.
Dan bukan saja untuk.
Untuk sebelumnya ya, bukan saja untuk DKI.
Untuk pilkada-pilkada yang lain kan juga.
Dilakukan seperti itu begitu.
Jadi Mas Indra, kita bersabar.
Waktu dekat ini yang ditunggu-tunggu.
Oleh masyarakat itu akan kita.
Sampaikan dan sekali lagi.
Tidak ada tekanan soal SKP 3.
Soal P3 yang pecah.
P3 yang dua. Karena menurut kami.
Tidak ada ya, sama sekarang tidak ada ya? Karena.
sk itu sudah disampaikan oleh kementerian keputusan
Tidak ada maksudnya ya pendapat.
Kita berharap teman-teman.
P3 yang lain kalau memang ingin melihat.
P3 besar, ya apa yang sudah.
Dikeluarkan oleh Menkumham SK-nya.
Tadi saya mau sampaikan Bahwa ada dua ini karena yang SK Islah.
Mendukung kami kan dari.
Versinya Pak Ian Farid kan.
Mungkin bukan versi, bukan versi ya.
Komponen mungkin.
Sekelompok P3 ya.
Saya cuma menyampaikan pandangan dari luar.
Seperti itu. Nah, jadi begini, Mas.
Tadi yang disampaikan.
Mas Arya tadi benar. Jadi begini.
Masing-masing itu punya fungsi yang tepat.
Sebenarnya. Masing-masing punya.
Ceruk pasar. Saya kebetulan karena pada saat
Menjadi koordinator tim kampanye.
Relawan yang kurang lebih hampir 1,5.
Juta yang kita koordinir.
Makanya kami paham betul bahwa.
Begini, yang dilakukan oleh
Partai itu struktur partai ya.
Saya katakan tadi seperti PDI Perjuangan ada sampai
Tingkat RT. Dia tinggal di situ.
empat sampai lima orang
Tinggal di situ di antara 100 sampai 100.

Bisa dia lakukan meyakinkan kepada.
Masyarakat di situ. Yang bisa diyakinkan.
Oleh relawan adalah profesi.
Katakan sebagai dia juga pekerja swasta.
Sesama hobi atau bahkan.
Di sosial media. Ini masing-masing.
Punya tugas. Nah, contoh.
Seperti misalnya saksi. Kami itu.
Mas ya, untuk saksi dalam.
Di luar. Nah, seperti itu.
Jadi kalau kita menyebutnya.
Trisula. Jadi ada dari relawan.
Ada dari partai, dan ada juga.
Figur daripada yang bersangkutan. Nah, ini.
Harus berpadu dengan baik, baru kita.
Bisa memenangkannya. Tidak bisa.
Misalnya hanya satu katakan relawan.
Saja kemudian partai diabaikan itu.
Tidak juga bisa. Nanti Bu Nana dan
Mas Aryo juga bisa menjelaskannya.
Nah, begitu juga dengan figur.
Yang bersangkutan. Nah, ini juga.
Penting karena kenapa? Ini harus.
Seiring sejalan seperti itu.
Dan ini yang dilakukan dalam momen.
Terakhirnya ini yang menyamakan gerak.
Langkahnya ini sebenarnya yang paling.
Penting. Jadi sekali lagi. Yang sekarang.
Itu sudah berjalan dengan baik. Selama ini.
Kita sudah menjalankan dengan baik dan ini kita.
Harus menyempurnakannya di momen terakhir ini. Ini.
Ini tinggal hanya.
Tidak sampai 60 hari waktu.
Yang singkat inilah bagaimana, apalagi.
Masih ada, kita harus jujur menyampaikan.
Belum 100% menyatakan bahwa mendukung.
Paslon itu. Coba lihat dari hasil survei.
Paslon nomor 1 sekitar antara 60.
Sampai 65, paslon.
Kami di angka 18.
Ceruk yang bisa berubah. Kemudian.
Jangan lupa juga masih ada DPT.
Seperti kemarin yang belum bisa ikut.
Pemilu. Ini juga perlu kita.
Kita yakinkan kepada masyarakat.
Karena ini kan kontestasi demokrasi.
Pesta demokrasi dan untuk mereka.
Memilih pemimpin yang terbaik dari yang terbaik.
Kan ini untuk masyarakat DKI. Oke, baik.
Saya kembali ke Pak Bambang ya. Pak Bambang.
Kalau menurut Anda kira-kira.
Apakah dalam waktu dekat ini?
PKB sudah akan memberikan keputusan.
Atau tergantung nanti.
Apa namanya dinamika selanjutnya?
Mungkin kalau dalam waktu dekat.
Hitungan apa ini? Hitungan hari 1, 2, 3.
Hari belum, Mas. Ya. Kalau
Hitungannya itu menjadi awal.
KPU juga sudah merilis.
Keputusan resminya. Terus kemudian.
Komunikasi lebih efektif.
Yang lain saya kira.
Juga akan segera kita umumkan. Tapi.
Kemungkinan kalau PKB terus terang ini.
Mungkin kalau netral mungkin kayaknya enggak.
Ada semacam wacana yang.
Berkembang ya di situ.
Itu nanti pasti akan memilih salah satu.
Partai kok netral itu kan.
Kayaknya kan bertanggung jawab.
Nggak mungkin netral. Jadi maksudnya nggak mungkin.
Hanya diam saja ya. Pasti akan.
Mengarahkan ya. Iya, itu clue-nya itu.
Seperti itu. Nah, dapat satu clue.
Kaji lebih dulu sehingga.
Mudah-mudahan secepatnya kita akan.
Keputusan. Kalau yang angkut.
Mesin partai tadi, Mas. Jadi.
Kita juga agak sedikit apa.
Keberatan dengan kalau dikatakan.
Partai kurang efektif dalam.
Menjalankan roda mesinnya.
Kami kemarin.
Untuk memenangkan pasangan yang kita.
Dukung. Tapi kan memang hasil yang tidak.
Belum memihak pada kita.
Tapi bahwa mesin partai yang kita bangun.
Sampai ke bawah itu bekerja total.
Klaim dengan relawan juga saya kira.
Nggak perlu di ini lagi.
Pertimbangkan lagi.
Baik, ini saya akan ajukan.
Ada salah satu.
Analisis begitu yang disampaikan oleh.
Kalau dilihat dari kriteria, kita bicara.
Kriteria dari pendukung.
Secara kultural dinilai.
Tidak akan mungkin bisa.
Begitu ya. Ini pendapat yang bisa Anda bantah dan.
Anda jelaskan juga. Tidak akan bisa.
Akan dipaksa bergabung.
Ke pasangan atau.
Pendukung dari pasangan Anies Sandi begitu.
Lebih pas masuk ke.
Pasangan Ahok Jarot. Tetapi ketika
Koalisi kekeluargaan dengan sejumlah dinamika masalah.
Yang ada terkait pasangan yang didukung.
Bergabung di koalisi keluargaan saat itu.
Ada kebingungan ketika.
Di apa namanya?
Pasangan Agus Silvi yang didukung oleh PKB ini.
Akhirnya disebut dalam.
Quick count tidak lolos ke putaran kedua.
Nah, apakah ini menjadi pemikiran?
Tersendiri begitu, Mas Bambang?
Iya, semua hal kita.
Pertimbangkan, kita pikirkan.
Jadi ini memang tentu.
Jadi masih dalam kondisi yang dilema begitu ya? Iya.
Itu boleh.
Betul ya Mas Bambang?
Ini dilema sekali.
Untuk kepentingan partai yang sifatnya strategis.
Dan juga di bawah juga kita juga.
Mendengar aspirasi yang berkembang di bawah.
Tapi percayalah nanti kalau
CPP sudah memutuskan.
Siapa pun yang akan kita dukung.
Semua kita akan wajibkan untuk.
Taat dan loyal. Pada tadi.
Jadi kalaupun.
Sekarang wacana muncul, silahkan saja.
Tapi ketika nanti DPP sudah memutuskan.
Keputusan dukungan ke salah satu pasangan ya.
Semua harus loyal.
Taat terhadap BPT itu.
Oke, dilemanya cukup kompleks ya. Tadi dua hal tadi.
Dan sudah dijelaskan lagi.
Tidak akan netral clue-nya begitu ya. Iya. Saya
Saya bertanya pertanyaan.
Bagaimana Mas Aryo dengan kajian tadi?
Secara kultural tadi.
Pendukung PKB secara grassroots.
Ini ada data yang menarik sekali.
Saya bersama dengan P3.
PDIP, dan saya yakin.
Dengan PKB juga kaget.
Dengan perolehan suara nomor.
Dan kita mencoba menilai.
Apa yang terjadi dan ternyata.
Jadi tentu saja kami.
Itulah makanya kami merasa bahwa.
Pendekatan terbaik ada pendekatan.
Persuasif, program yang terbaik.
Bagi warga Jakarta dan.
Diterima oleh para pendukung.
Dan sisanya tentu saja mayoritas.
Satu dan ada juga yang mendukung nomor.
Jadi ini semua itu.
Dinamis, itu tergantung.
Jadi ini sekaligus membantah apa teori tadi yang.
Dipertanyakan tadi begitu. Saya bicara data.
Kita kalau mau lihat datanya kita punya.
Bisa kita sharing dengan teman-teman PKB.
Kita ingin membantu.
Semua teman kok. Kita ingin membantu.
Yang memberikan pilihan yang terbaik bagi warga Jakarta.
Itu data internet, exit poll internal kami.
Dari putaran pertama.
Kita lihat jawaban Pak Bambang nanti ya.
Setelah jeda berikut ini kami akan segera kembali.
Aduh, baterainya habis jadi gue.
Ada data yang disampaikan oleh Mas Aryo tadi.
Sebelum kita mulai masuk ke kesimpulan.
Saja, kan senjata itu bisa dari
Tapi Anda sebagai.
Ketua Des Pilkada.
Di DPP begitu kan pasti kan juga.
Merasakan auranya seperti apa.
Benar nggak kira? Mendekati kebenaran nggak kira-kira?
Ya, saya kira kita masih perlu.
hitung detail lagi. Saya kira juga.
Tidak seperti itu secara.
Mutlak ya. Jadi kita juga punya.
Kemarin kita sudah melakukan upaya-upaya.
Yang maksimal dan juga kita bisa.
Mengkonsolidasikan dengan.
Kerja keras juga. Tapi soal angka.
Tadi kita masih bisa kita inilah.
Kita perdebatkan dulu lah.
Kita belum.
Kemudian ke sana karena.
Pemenangan AHY. Jadi kita segera.
Suara kita ya kita semua.
Arahkan air. Pertanyaan.
Sama dengan Bu Lena tadi di awal.
Saya ingin tanyakan di akhir ini ke.
Pak Bambang. Jadi kira-kira.
Berpikir bersama-sama mengajak.
Demokrat misalnya sebagai gerbong koalisi.
Di Agus Silvi waktu itu.
Untuk membicarakan ini juga ataukah
Hanya ini otonom urusan internal dari.
Gini, jadi kita.
Dalam rangka untuk menghormati koalisi itu.
Maka kita akan tunggu dulu.
Pengumuman resmi dari KPU.
Itu adalah bentuk kita dalam.
Rangka etika untuk menghormati.
Setelah itu diumumkan.
Dan memang dinyatakan AHY tidak.
Masuk putaran kedua, tentu kami.
Sudah bebas otonom.
Untuk menentukan pilihan ke mana arah.
Koalisi kita yang depan ini.
Oke, baik. Terima kasih atas waktunya.
Pak Bambang, sekarang kesimpulan saya mulai dari.
Bu Lena, jadi intinya.
Yang menjadi pertimbangan inti.
Itu lebih kepada soal ideologi.
Ataukah nanti strategi ataukah.
Ya, kalau bicara real politik di bawah.
Dinafikan. Soal ideologi tidak bisa.
Dinafikan dan juga kita ada strategi.
Dan tadi disampaikan.
Kita tidak akan mengabaikan suara.
Keberadaan partai ini kan karena.
Didukung oleh grassroot ya.
Grassroots level. Dan juga yang kedua.
Kita akan membicarakan ini.
Baik kepada koalisi yang.
Dan juga dengan teman teman yang lain.
Untuk membicarakan ini.
Jadi sebagaimana tadi disinggung.
Bahwa yang namanya berkontestasi.
Itu kan kita ingin menang, ingin menang.
Tapi kan menangnya juga kan pasti.
Dengan cara-cara yang.

Diikuti beberapa syarat-syarat politik.
Yang di luar pilkada DKI tidak kira-kira?
Ya, semuanya akan dipertimbangkan.
Menurut saya akan kita perhitungkan juga.
Dan tentu juga kita akan.
Mendengar dari senior-senior P3.
Kan P3 ini kan ada yang disebut.
Yang mungkin belum terlalu terdengar.
Seperti majelis tinggi ya, majelis tingginya.
Demokrat. P3 punya majelis.
A'la yang Suaranya didengar betul.
Suaranya didengar betul.
Senior di P3 yang perlu kita.
Dengar sama juga dengan.
PKB menurut saya ada dewan.
Semuanya akan kita.
Perbincangkan dan insya Allah, Mas Indra.
Di atas tanggal 27 ini ya.
Kita akan melakukan pertemuan.
Untuk Saya pikir udah ada hasilnya ini.
Hasilnya belum karena.
Kita masih akan melakukan pertemuan di atas tanggal 27.
Ini, insya Allah.
Insya Allah nanti akan ada.
Pasti untuk kita.
Dan sekali lagi kita.
Berharap bahwa suara di
Grassroots level itu kita dengar. Jadi di atas.
Tanggal 27 itu mungkin suatu saat kita.
Undang lagi ke CNN sudah jadi tim.
Betul, betul. Kalau nggak menggantikan.
Jadi juru bicaranya pasangan.
Oke, saya ke Bang Eriko sekarang.
Bang Eriko, katakanlah tadi.
Ada Trisula tadi ya. Tetapi.
Ke depan ini menjelang menjelang.
Putaran kedua nanti.
Yang paling penting dilakukan oleh PDI.
Perjuangan sendiri akan seperti apa?
Akan merangkul rangkul beberapa partai.
Yang pendukung Agus Silvi memperebutkan 17.
Ataukah lebih kepada.
Ulang di dalam secara internal. Ya.
Ya tentu kalau strategi.
Secara tidak mungkin boleh.
Saya sampaikan di sini ya, tapi kira-kira beginilah.
Sampaikan di awal bahwa dari.
Loyalitasnya berdasarkan hasil.
Survei, bukan satu hasil survei.
Tapi hampir secara keseluruhan hasil survei.
Itu masih belum.
Sampai di tingkat yang sangat memuaskan.
Jadi katakan di angka 60 sampai 70.
Ini akan masih.
Mungkin untuk berubah.
Nah, itu juga satu potensi peluang pasar.
Kami juga begitu di angka 18.
Masih mungkin berubah. Nah, ini.
Satu hal yang kita lakukan. Kedua, apa?
Ingin bersama-sama tentunya dengan.
Partai yang bersama sama.
Di pemerintahan, kenapa kita.
Kalau boleh kita kan bisa bersama-sama.
Kami tentu berharap seperti itu. Tapi
Sekali lagi kan kita tidak bisa memaksakan dari.
Masing-masing. Pertanyaan yang sama itu.
Pernah saya tanyakan begitu ke apa namanya koalisi yang
Dari PAN kebetulan waktu itu saya.
Mengundang Pak Yandri mengatakan.
Jangan dong dikait-kaitkan koalisi nasional.
dengan bulan hari ini ini kan sasah saja
Ini kan pendapat kami, kan boleh kami berpendapat.
Sangat boleh ya. Sangat boleh tentunya. Ya.
Artinya kita kan sama-sama. Kenapa kita tidak
Boleh bersama-sama. Kan itu kan namanya.
Keinginan kita. Tapi seperti keinginan kan harus.
Gayung bersambut. Kalau tidak disambut juga tidak apa-apa.
Nggak masalah ya.
Tidak berpengaruh ke koalisi nasional. Tapi satu hal yang menarik.
Ini semua belum disampaikan oleh.
Ketua Umum dan Sekjen. Nah, nanti Bu Lena.
Kuncinya ya. Mesti ngecek dulu ini. Karena
Barusan saya dengar di sosial media.
Radio, dan nanti makanya tolong dicek.
Bahwa sekjen dari Bu Lena.
Pak Arsul Sani sudah menyampaikan.
Bahwa netral. Tapi ini kan.
Belum. Belum. Sekali lagi. Belum. Karena saya Ke sini saya koordinasi. Nah, sekali lagi.
Sekali lagi saya sampaikan bahwa.
Yang bisa memutuskan itu.
Kontak langsung ya ketua umum dan sekjen.
Dan di radio kita mendengar.
Sebelum datang ke sini saya komunikasi dengan.
Ini baru, Bu. Sekjen, iya. Kebetulan Ibu sudah.
Atau kita cek HP-nya masing-masing ya, pukul berapa.
Tapi buat kami sekali lagi.
Itu kan tentu hak dari masing-masing, ada perhitungannya.
Dalam waktu yang singkat ini juga.
Kita harus secara realistis mengatakan.
Bahwa ini tidak bisa juga dengan.
Bergabung ini lantas langsung berpengaruh dengan.
Tidak bisa juga tiba-tiba.
Kalau ini pun bergabung bersama-sama, kita minta.
Untuk bisa mensosialisasikan.
Yang sudah dilakukan di
Pasangan calon sebelumnya tentunya kepada kita.
Penutup untuk pasangan Anies Sandi ini.
Kalau kemudian disinggung soal.
Koalisi nasional disebut ya.
Gayung harus gayung bersambut tetap.
Menjadi masalah sendiri tidak bagi.
Saya ingin ingatkan kembali bahwa.
Setelah kita pelajari putaran.
Pertama, strategi yang paling efektif.
Untuk mendulang suara adalah.
Penyampaian visi misi dari.
Pasangan Anies Sandi. Terbukti.
Bahwa setiap warga yang telah
Mendengar program dan visi misi.
Dan juga program.
Itu sangat disambut sangat baik.
Artinya kita harus menjangkau warga.
Sebanyak-banyaknya. Tentu saja ini akan
Sangat dibantu apabila.
Ada partai lain yang bergabung.
Dengan kami, relawan yang bergabung.
Dan kami, saya yakin dari.
Tapi kalau itu misalnya nggak terjadi karena.
Itu keputusan tadi ketum dan sekjen.
Contohnya banyak programnya AHY yang bagus.
Yang tentu saja apabila.
Partai-partai dari AHY berkoalisi.
Dengan kami akan kita adopsi yang terbaik.
Saya yakin juga dari pasangan.
Nomor dua, banyak program yang bagus.
Mari kita adu program.
Tentu saja akan.
Jauh lebih gampang menyampai seluruh warga.
Banyak partai koalisi lain bergabung dengan kami.
Selanjutnya kita serahkan kepada.
Kami akan menghormati keputusan.
Dari P3, keputusan dari.
PDIP, keputusan dari PKB.
PKB dan juga.
Dari PAN, kita pilihlah.
Yang terbaik bagi Oh, maaf. Termasuk Demokrat. Program.
Dengan Demokrat.
Tapi ya kita tentu saja.
Tidak ingin mendorong Mas Agus ya.
Karena Pak Agus dan Pak SB tentu saja ada.
Keputusan dan pertimbangan.
Tersendiri. Tetapi sekali lagi.
Pak Prabowo selalu.
Membuka jalur komunikasi dan siap.
Datang ke Cikeas apabila.
Diundang. Oh gitu, baik.
Disebut pasangan satu program.
Bagus, pasangan nomor 2 programnya.
Juga bagus, kenapa nggak jadi satu koalisi?
Kenapa enggak? Jadi bingung jadi kontestasi bagaimana?
Terima kasih Mas Aryo.
Tapi singkat saja.
Mas Ari. Yang jelas sebagai penutup.
Berebut suara koalisi Cikeas.
Itu berbeda dengan berebut.
Kalau yang kita bicarakan berebut partai.
PDIP punya preferensi, bagaimana referensi.
Koalisi nasional menjadi rujukan.
Itu pulang kepada P3, PKB dan PAN.
Kita bisa melihat.
Tokoh-tokoh partai ini ke mana. Tapi kalau.
Berebut suara koalisi Cikeas.
Besar. Itu yang lebih penting. Karena bagaimana
Rasional sebenarnya karena masing-masing.
Calon sudah punya voters yang.
Juga akan memilih pilihan yang sama.
Diolah. Sehingga bagi calon.
Dua dan calon tiga sebenarnya penajaman visi misi.
Dan program menjadi penting karena mereka.
Adalah pemilih rasional sangat bisa digiring.
Ke mana preferensi pilihan politik.
Dan tadi tuh yang rasional itu, kalau rasional.
Biasanya tidak mau coba-coba.
Sesuatu hal yang baru. Kampanye, Bang.
Ini udah 58.
terima kasih semuanya
Bapak-bapak, Ibu Lena, terima kasih. Kita tunggu nanti di atas tanggal 27, terutama untuk Bu Lena ini.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.